Good morning, kita buka kabar pagi ini dari suasana ricuh yang terjadi saat sekelompok warga di Desa Malaka,
Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara.
Yang melakukan aksi penolakan terhadap Satgas COVID-19.
Yang akan melakukan sosialisasi pencegahan penyebaran COVID-19.
Peristiwa yang terjadi pada Sabtu 30 Mei dan viral di sejumlah media sosial tersebut.
Menurut Najmul Ahyar, Bupati Kabupaten Lombok Utara,
Sekaligus Ketua Satgas Penanganan COVID-19 sebagai kesalahpahaman.
Sebelum kericuan terjadi, sempat beredar isu bahwa petugas akan menjemput sejumlah ODP untuk dilakukan uji swab.
Selanjutnya petugas akan melakukan komunikasi ulang terhadap warga.
Agar sosialisasi pencegahan COVID-19 bisa tetap dilakukan di masyarakat.
Sementara itu puluhan warga Sampoang, Kecamatan Kaluku, Kabupaten Mamuju,
Ramai memadati halaman rumah salah satu warga positif COVID-19 pada Senin siang.
Warga menolak penjemputan pasien positif tersebut oleh Satgas COVID-19.
Sebelumnya pasien berusia 18 tahun tersebut sempat menjalani perawatan di Rumah Sakit Regional Sulbar di Mamuju.
Namun kabur bersama pasien positif COVID-19 lainnya.
Pihak keluarga mengaku pasien kabur lantaran ketakutan menjalani karantina di gedung yang lama tidak terpakai. Tasnya rumah sakit regional itu kan dua, ada yang lama, ada yang baru. Yang lama.
pasien kabur lantaran ketakutan menjalani karantina di gedung yang lama tidak terpakai
Saat ini pasien tersebut menjalani isolasi mandiri dalam ruangan khusus.
Yang disiapkan keluarga di rumahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.